Kebakaran Desa Burikan.
Kondisi merah, green light.
Kebakaran bisa terjadi di mana saja dan kapan saja, termasuk di rumah tempat kita tinggal.
Pencegahan penting untuk dilakukan, namun penting pula untuk mengetahui langkah tepat apabila terjadi kebakaran yang tidak diinginkan.
Pertama, berusahalah untuk tetap tenang.
Kepanikan justru akan membuat kita salah bertindak dalam mengambil keputusan.
Jika Anda orang yang pertama kali mengetahui ada asap atau api di dalam rumah,
Segera bunyikan alarm atau berteriak agar seluruh penghuni rumah tahu telah terjadi kebakaran.
Anda juga bisa berteriak meminta tolong tetangga sekitar rumah.
Yang ketiga, hubungi layanan panggilan darurat 112 atau dinas pemadam kebakaran terdekat walaupun apinya masih kecil.
Langkah selanjutnya segera evakuasi diri.
Dahulukan keselamatan diri, bukan barang berharga, karena nyawa menjadi prioritas utama.
Namun jangan asal membuka pintu ruangan.
Cek dulu suhunya dengan cara menempelkan punggung tangan Anda ke kenop pintu.
Jika sudah terasa panas, itu artinya kemungkinan ruangan di dalam sudah ada api.
Segera cari jalur evakuasi lain.
Jika asap sudah tebal, hati-hati.
Jangan sampai terhirup.
Segera rebahkan diri Anda dengan merangkak dan bernafas mendekatkan muka ke lantai.
Tutup hidung menggunakan kain basah untuk membantu bernapas dan mencegah terhirupnya asap.
Dan yang paling penting, jangan pernah menerobos api.
Jika pakaian Anda terbakar, jangan lari.
Tepuk dengan tangan atau menjatuhkan diri ke tanah dan berguling untuk memadamkan api.
Jika kebakaran kecil, segera padamkan sendiri.
Bisa menggunakan alat pemadam kebakaran seperti alat pemadam api ringan atau APAR, pasir atau tanah.
Atau bisa pula menggunakan karung goni atau handuk yang telah dibasahi air.
Jika menggunakan handuk basah, pegang dengan cara dilipat untuk melindungi tangan dari kobaran api.
Jadi ketika kita memasak, misalnya terjadi kebakaran, yang pertama kali harus kita putuskan yaitu regulator gasnya.
Harus dilepaskan seperti itu ya Pak? Iya, betul. Oke.
Baru apinya kita segera padamkan menggunakan handuk yang dibasahkan seperti ini.
Komandan Regu Pemadam Kebakaran Sektor Jagakarsa Jakarta Selatan Yulianto menjelaskan,
Penting untuk siap sedia handuk yang mudah dijangkau untuk langsung digunakan jika terjadi kebakaran.
Yulianto juga menambahkan.
Banyak kebiasaan masyarakat.
Yang tanpa disadari justru sering jadi penyebab kebakaran.
Kita jangan sampai masang stop kontak yang bertumpuk-tumpuk.
Karena akan menimbulkan panas dan menjadi kebakaran.
Yang kedua itu dari gas LPG.
Apabila terjadi kebocoran gas LPG, jangan sekali-kali menyalakan instalasi listrik.
Atau mematikan instalasi listrik karena akan menimbulkan suatu ledakan.
atau menimbulkan suatu ledakan
Sebelum melakukan pemadaman, kita perlu mengetahui sumber api.
Jika kebakaran disebabkan minyak atau bensin,
Jangan padamkan menggunakan air karena justru membuat api menyebar.
Gunakan pasir atau tanah atau bisa juga handuk basah.
Jika kebakaran disebabkan oleh korsleting listrik, matikan aliran listrik terlebih dahulu.
Selain itu, lakukan pemeriksaan rutin alat-alat yang rentan memicu kebakaran.
Seperti kabel listrik dan selang gas LPG.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.